Oh, jadi tempat itu yang.
Bu Jessica ya? Oke.
Sampai ketemu, saya berangkat sekarang.
Udah mau pergi, no?
Iya mah, aku ada meeting sama Jessica.
Soalnya kan kemarin harusnya.
Setelah meeting gede itu aku ada.
Pertemuan private dengan.
Nggak jadi. Entahlah.
Ada Elsa atau enggak. Ya Allah, aku bahagia sekali.
Alhamdulillah ya Allah atas kebahagiaan.
Ini saya perlu bicara empat mata dengan Pak Nino ya.
Mau ngapain mereka berdua?
Baik, saya duluan permisi.
Apa jangan-jangan mereka diam-diam ada hubungan?
enggak enggak enggak
Tapi kan gue tahu sendiri kalau Jessica itu ada perasaan sama Randy.
Tapi apa berubah ya sekarang?
Maaf, gak apa-apa.
Pakai acara mau jatuh segala lagi.
Terima kasih sudah menolong saya, Pak Nino.
Dan sekarang mereka berdua malah saling senyum.
Kesel banget gue ngeliatnya.
Mereka nggak sadar apa kalau gue ada di sini?
Ada yang perlu saya bahas.
Apa coba yang diobrolin? Dan
Kenapa harus berduaan coba?
Tapi kan gue gak bisa begitu aja ngilangin perasaan gue ke Nino.
Pak Daniel siapin mobil ya.
Bentar lagi kita berangkat.
Baunya Ki Parija nih yang datang.
Tetap jaga kesadaran dan kewarasan lo.
Jangan sampai jantungan lagi, deg degan lagi.
Apalagi sampai dilihat sama Pak Riza.
Jadi bantu saya kan?
Ibu saya pasti seneng nih, Mir.
Makasih banget ya, Mir.
Ngapa pakai pegang pundak gue segala sih?
Bisa melehoi gue ini.
Nah, begitu dong, Mir.
Kalau nyenengin Pak Riza udah gampang banget.
Jalan-jalan ke Cibatu, pulangnya beli layangan.
Kalau dua insan udah saling bantu, udah pasti ada hubungan.
Buat Pak Riza dan juga Mbak Mira tetap semangat.
Jangan kasih kendor.
Kita di pelototan.
Ono belum dikunci.
Saya mau cek Rena dulu.
Cutuk, cutuk, cutuk.
Eh, tuh kakak tuh.
Aku berangkat sekolah dulu ya.
Sekarang Kakak Rena mau sekolah.
Mau ke mana sih?
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga. Iya.
Satu, dua, tiga.
Itu, dadah.
No, mau ikut sekolah.
Mau ikut sekolah.
Apa sih?
Aduh, aduh, aduh.
Lagi ngapain adek Askara?
Mau jadi Superman.
Satu, dua, tiga.
Kita let's go yuk berangkat sekolah.
Dadah dulu, dadah.
Oh, kalian berdua tuh sweet banget.
Oma seneng liat kalian.
Oh, tak tutup.
Tuh.
tuh tuh tuh tuh
Ting tong ting tang.
Ting tung.
Mau ikut sekolah?
Kamu? Kamu.
Kamu ngeliat apa sih?
Oma, aku berangkat.
Kamu kok pinter banget sih sayang sama adeknya ya.
Akur akur terus ya.
Oma seneng liat kamu berdua begini ya.
Jangan kebanyakan apa?
Ya, siap, Bu Bos.
Jangan siap-siap aja.
Dulu, Bu.
Salam, hati-hati di jalan. Eh, mau ikut?
Kamu mau ikut?
Mana sih?
Meskipun darah yang mengalir di dalam tubuh Reina bukan darah aku dan Al, tapi aku sungguh.
Sayang dan mencintai Rena dengan sepenuh hati.
Tidak berbeda dengan seperti saya mencintai Askara.
Oma juga sayang Kakak Rena.
Wah, udah pulang.
Kan Mama sama Papa jalannya.
Iya sayang, Papa harus ke kantor untuk ketemu sama Pak Randy.
Halo Mas, Assalamualaikum.
Ini aku udah sampai rumah, terus ketemu sama Reina.
Aku mau berangkat sekolah.
Yaudah mah, aku berangkat dulu ya.
Mukanya seger banget.
Yang baru pulang.
Mau bikin adik baru lagi ya?
Gak usah gosip-gosip deh.
Sebenarnya ada yang pengen aku tanyain.
Udah berangkat dulu ya.
Ini nggak dibikinin sarapan.
Kenapa lo gak beli sendiri aja, Sa?
Lo juga belum ngomong sama Al kan?
Padahal lo udah janji loh sama gue.
Kalau misalkan nggak masak ya udah.
Nggak apa-apa juga.
Lo ada uang kan, Sa?
Atau jangan-jangan lo gak punya uang?
Udah lu gak usah pikirin gue.
Untuk soal Al.
Kayaknya dia lagi sibuk deh.
Tapi gue akan coba untuk obrolin ke Mbak Andin ya.
Atau gue coba chat Mbak Andin sekarang ya.
Gue kira dengan gue izinin tinggal di sini.
Elsa bakal tahu diri.
Ternyata tetap aja berlaku seenaknya.
Mbak Shena, gimana keadaannya sekarang?
Kan kemarin gak jadi ke dokter.
Atau mau sekarang aja, Mbak?
Nggak usah deh, Mbak.
Aku hari ini tuh mau nemuin orang yang mau ngasih kerjaan.
Ini saya bikinin teh anget.
Diminum, Mbak, teh angetnya.
Aduh, aku tuh mual terus deh, Mbak.
Sampai susah makan.
Terus badan aku juga pegel-pegel banget hari ini.
Barangkali Mbak masuk angin.
Kok yang dibilang Sienna malah kayak orang.
Hamil ya ciri-cirinya.
Perut aku juga begah banget nih, Mbak.
Gak mau periksa ke dokter aja, Mbak?
Biar ketahuan penyakitnya.
Dari kemarin Mbak susah makan.
Gak usah dulu deh.
Pakai uang saya aja, Mbak.
Gak apa-apa.
Aku.
Wow, ternyata Sienna lagi bokeh juga.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya walaupun Mas Al masih kaku ya dan suka ngeselin.
Dan dia nggak mau bareng-bareng sama aku terus, masih ada rasa kecanggungan.
Tapi ya memang Mas Al seperti itu kan orangnya.
Lama-lama juga pasti akan luluh lagi.
Lama-lama akan luluh dan yang penting rasa di antara kalian berdua itu tidak akan pernah hilang.
Mama percaya itu kok.
Makin cinta deh.
Ya, Mas Al kasih kalung.
Arsa itu A-nya itu Aldebaran, R-nya Reina, S-nya Askara, A-nya Andin.
Jadi kata Mas Al, kenapa nama kita di pojok supaya kita bisa menjaga anak-anak yang ada di tengah.
Mama akan selalu doakan.
Semoga kalian berempat sama-sama terus bahagia selamanya.
Mama senang sekali dengarnya.
Ntar gini deh.
Kan mama kemarin waktu pas di rumah sakit nggak ikutan celebrate your birthday.
Nanti kita rayain sama-sama di sini.
Waduh, 7 hari 7 malam ini mah.
Enggak apa-apa dong, kalau bisa 10 hari 10 malam Mama akan laksanakan.
Mama kan belum party birthday sama kamu.
Astagfirullahaladzim, Mbak. Ada apa? Bikin kaget aja.
Saya mau nanya sama kamu. Kemarin jadi ke dokter?
Enggak jadi, Mbak, Mbak Sienna malah putar balik. Katanya mau istirahat aja di rumah.
Ini saya mau nanya sama kamu, tapi jangan kasih tahu ke Sienna ya.
Astagfirullahaladzim, Mbak. Kok nanyanya gitu?
Saya kan cuma nanya. Saya ngerasa aja ciri-cirinya itu kayak orang hamil aja. Saya kan pernah hamil soalnya.
Gak mungkin, Mbak. Mbak Sienna bukan orang yang kayak gitu. Mbak Sienna tuh perempuan yang baik-baik, Mbak.
Mas Al juga selalu ngejaga Mbak Sienna.
Iya, itu cuma pemikiran saya aja sih.
Iya, maaf banget ya. Tapi kayaknya aku nggak bisa datang pemotretan sekarang deh.
Sebenarnya tadi tuh aku udah mau berangkat, tapi aku malah lemes banget, terus kayak mau pingsan. Soalnya aku lagi gak enak badan.
Pemotretan. Kalau Sienna nggak bisa, harusnya gue bisa tuh.
Kalau jadwalnya diundur gimana, bisa nggak?
Sebenarnya gue tuh sakit apa sih? Kok sampai kayak gini banget?
Badanku juga sakit banget kayak gak ada tulangnya.
Kebetulan banget sih ini.
Semesta lagi berpihak nih ke gue. Gampang banget ya dapetin job. Oh iya, handphone gue kan masih di luar. Om Surya nelpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Om. Jess, Om mau tanya, apa kamu
Udah tahu Elsa tinggal di mana, Jess? Iya nih Om, maaf banget tapi sampai sekarang aku belum.
Mendapatkan informasi di mana Elsa tinggal. Karena kemarin juga waktu pada saat kami meeting.
Situasinya agak memanas karena Elsa. Jadi aku belum sempat ngobrol berdua gitu Om sama Elsa. Maaf ya.
Tunggu, tunggu. Suasana meeting memanas gara-gara Elsa. Maksud kamu apa? Iya Om, kemarin itu di kantor.
Kami kedatangan Nino, tapi ya sepertinya emang tidak pantas saja Elsa terus menyerang Nino dengan.
Pertanyaan-pertanyaannya tidak relevan dengan pembahasannya. Jadi ya seperti itulah, Om.
Ini yang Om khawatirkan dari kemarin, Jess.
Om minta maaf ya atas sikap Elsa. Jadi gak enak sama kamu nih. Nggak apa-apa kok, Om. It's okay. Lagi pula.
Setelah meeting itu, agar tidak ada salah paham dan semuanya lancar, aku ajak Nino lagi untuk ngobrol.
Berdua. Jadi kita udah meeting di lain tempat berdua dan situasinya juga sudah aman-aman aja gitu. Ya.
Maaf, jadi ngerepotin kamu nih. Enggak Om, sama-sama. Aku senang kok Om, tenang aja. Om titip Elsa ya sama kamu.
Siap, Om. Om bisa percaya sama aku. Aku akan korek terus di mana Elsa tinggal. Mungkin kalau aku ketemu sama
Nino lagi sebentar lagi kita juga akan meeting, nanti aku tanyain sama Nino ya Om. Semoga ada.
Informasi dari dia. Ya udah kalau gitu, makasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Om.
Pak, udahlah nggak usah khawatir kayak gitu. Kita juga kan harus tegas sama Elsa. Kamu harus inget loh.
Tegas pasti, Ma. Tapi apa kamu nggak khawatir? Sampai sekarang kita belum tahu Elsa di mana.
Iya, aku khawatir sih, tapi aku yakin Elsa pasti baik-baik aja. Dia bisa kok sendiri.
Aduh, kenapa ada Adi sih? Lebih baik aku hindarin dia dulu deh.
Ya, dia pas ngeliat aku lagi. Yuk, kamu pasti bisa, Bella, kamu harus interaksi sama dia.
Hai Bel, pagi. Pagi, Adi. Kamu kelihatannya udah siap banget untuk berangkat kerja. Kamu yakin lagi kamu
Langsung ke kantor kamu? Enggak di, aku mau meeting dulu dengan Nino.
Ternyata lumayan menarik ya ngobrol sama dia.
Karena wawasannya luas.
Toh, aku juga perlu banyak-banyak sharing sama Nino mengenai perusahaan.
Karena kan Nino lebih dulu menjadi pemimpin di perusahaan.
Ya hitung-hitung aku belajar banyak juga lah dari dia.
Ya bagus juga sih.
Ini kayaknya Felix sudah sampai.
Mau sekalian bareng aja?
Tidak perlu, Felis, terima kasih.
Taksi saya juga udah datang kok.
Ya, hati-hati Mbak. Kita jalan sekarang, Pak.
Maaf, Mbak, ini taksi pesanan saya.
Duh, kalau kayak gini terus.
Aku bisa cemburu beneran nih sama Felis.
Apa emang bener ya?
Penggantinya Catherine itu adalah Felis.
Gara-gara cemburu jadi gini kan. Fokus, Jess, fokus makanya. Pinter banget ini makannya.
Apa sih ini anak? Hmm? Biasa, suka banget nih. Oh iya. Makan yang banyak ya. Aduh, kalau makan langsung aduh.
Ini nggak boleh pakai tangan. Ah, pintar. Nyam nyam nyam nyam nyam. That's her. Kenapa, Ma? Ada apa? Ah, ini loh si Sienna.
Sienna mencoba menghubungi mama lagi karena dia berusaha untuk tetap menawarkan.
Dirinya untuk jadi brand ambassador Maharatu, cuman ya.
Mama bilang dia untuk coba hubungin Al aja. Kan sekarang Al udah ke Bali. So all.
Tapi aku rasa Sienna juga gak akan berani sih untuk ngomong sama Mas Al. Ya mungkin.
Sekarang ini dia melakukan berbagai macam cara karena dia udah banyak.
Kehilangan sih. Jadi dia berusaha aja. Iya, makanya ya waktu itu dia juga agak kelewatan sih. Apa
Yang dia lakukan itu. Dan ya benar kata kamu, dia nggak akan mungkin menghubungi.
Langsung Aldebaran, makanya kayaknya dia minta tolong.
Jadi tempat itu yang direkomendasikan Bu Jessica ya?
Oke, oke. Sampai ketemu, saya berangkat sekarang.
Udah mau pergi, no?
Iya mah, aku ada meeting sama Jessica.
Soalnya kan kemarin harusnya setelah meeting gede itu.
Aku ada pertemuan private dengan Jessica.
Tapi nggak jadi.
Entahlah ada Elsa atau enggak.
Nah, mama sih cuma pesan ya ke kamu.
Tolong kamu jaga sikap kamu tenang, bijaksana.
Ya, apalagi nanti kalau misalnya Elsa ikut meetingnya.
Ya nggak tahu juga, Ma.
Kan meetingnya dengan Jessica.
Entahlah kalau Elsa ada atau enggak.
Ya, pokoknya kalau sampai kamu ketemu sama Elsa.
Tolong kamu baik-baiklah sama Elsa, no.
Ingat loh, kamu bener-bener butuh perusahaan ini.
Buat nolong perusahaan kamu.
Jadi kalau sampai ketemu.
Ya, kamu tolong bersikap sopan, ramahlah sama dia.
Soalnya biar gimana.
Mama yakin kalau Elsa pasti bisa bantu kamu nanti.
Udah diiyain aja apa yang mama bilang.
Apalagi kan mama nggak tahu betapa Elsa itu mulai menyebalkan.
Sorry ya, saya jalannya masih agak pelan karena jujur sih masih berasa.
Kan namanya juga kakinya masih sakit.
Oh ya, Pak.
Kayaknya Mbak Jessica agak gimana gitu ya.
Saya akan perhatiin mimik wajahnya Mbak Jessica.
Kayak agak beda gitu.
Saya jadi gak enak deh sama Mbak Jessica.
Semoga aja bukan karena ada kekhawatiran lain terkait saya dengan Bapak.
Ya, saya rasa bukan begitu.
Saya juga udah anggap Bella itu sebagai sahabat saya.
Jangan kelamaan nganggap jadi sahabat lo, Pak.
Nanti kalau misalnya Mbak Jessica sama yang lain gimana?
Nanti Bapak malah nyesel.
Saya ke ruangan saya dulu ya, Pak.
Ya, silakan.
masa banget sih
Sih? Aduh. Mau ketemu.
tak ada apa apa lagi
gak ada yang melihat sama bladder di sini
Sih? Apa gue samperin?
yang knowledge ya kan
Kali ya. Siap, siap. Siap, Pak Nino.
Gimana tadi jalannya macet?
Kok sama Jessica sih?
Ngapain coba mereka berdua di sini?
Apa jangan-jangan mereka mau ngebahas soal perusahaan?
Tapi kok berduaan aja ya?
Harusnya kan kalau ngobrolin soal perusahaan.
Harusnya ada timnya dong.
Ada gue, ada Pak Bobi.
Tapi ini kenapa berduaan coba?
Apa gue samperin aja kali ya?
Gue harus tahu sebenarnya mereka ngapain berduaan di sini.
Halo Elsa. Iya, kamu yang akan gantiin.
Masih ada urusan dulu. Jadi seperti itu.

Pak Nino ajukan ke perusahaan saya.
Oke, oke, saya jelasin karena konsep dan desain yang sudah saya buat ini.
Memang berdasarkan briefing dari perusahaan Bu Jessica.
Jadi detailnya seperti ini nih.
Oh iya Vel, berkas yang saya minta udah kamu bawa semuanya?
Udah, Pak, aman semuanya. Ini berkasnya.
Mbak Jessica mau sekalian bareng aja?
Tidak perlu, Felis, terima kasih. Silakan duluan.
Taksi saya juga udah datang kok.
Bisa jadi Adi malah sudah membuka hatinya.
Tapi untuk wanita lain.
Dan orang itu adalah Felis.
Jadi seperti itu.
Apa bisa kita lanjutkan?
Bisa Pak Nino, silahkan dilanjutkan, maaf ya.
Ya, jadi gimana?
Mungkin jika di luar kantor ada baiknya biar lebih santai bicaranya.
Panggil nama aja Jessica.
Ya, biar lebih cair suasananya.
Kita pernah kenal sebelumnya.
Cuman saya harap sih tetap bisa profesional.
Jujur saya juga sangat berharap seperti itu.
Iya, dan saya juga meminta maaf.
Ya atas sikapnya Elsa kemarin.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Karena saya tahu Elsa kan bagian dari tim.
Jadi apa pun pendapatnya ya harus saya dengarkan.
Makanya saya akan coba jelasin untuk perihal kurangnya di mana.
Biar kita bisa perbaiki untuk final desainnya.